Tuh. Update parameter gempa bumi. Lagi, ini gua 155 nih. Ambruk ke bawah dan beruntung tidak.
Pak korban atau anggota DKC atau Dewan Kerja Cabang Kabupaten Tasikmalaya yang sedang